Penggunaan video asisten referee di Piala Dunia U17 nanti akan sekaligus menjadi momen pelatihan untuk wasit-wasit Indonesia.
Sebelum VAR diterapkan di Liga 1 mulai Februari mendatang.
Piala Dunia U17 nanti akan menjadi bagian dari tiga fase pelatihan penggunaan sistem bantuan video untuk wasit tersebut.
Setelah direncanakan sejak pertengahan tahun 2023 lalu,
Ketum PSSI Erick Thohir mengatakan saat ini pelatihan VAR telah berlangsung pada fase pertama.
Atau fase training kedua akan dilaksanakan pada November bertepatan dengan gelaran Piala Dunia U17.
Sementara fase ketiga akan dijalankan pada Desember mendatang.
Video assistant referee ditargetkan siap digunakan pada gelaran Liga 1 Indonesia pada Februari tahun depan.
Bahwa penggunaan VAR di
Itu sama dengan sistem yang kita akan pakai untuk liga.
Jadi sama sistemnya.
Jadi memang fase pertama sudah training sudah dilakukan.
Nah, fase kedua saat bersamaan dengan Piala Dunia kita juga akan ikut serta.
Karena ini training terbagus.
Baru nanti fase ketiga di bulan Desember.
VAR ini akan.
Terakhir persiapannya insya Allah di bulan Februari kita sudah menggunakan VAR.
Supaya liga kita tentu bersih dan berprestasi gitu.